Keinformasi lainnya, tim hukum Prabowo Sandi meminta perlindungan terhadap saksi mereka.
Selama persidangan perselisihan hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Melalui Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK di Ciracas, Jakarta Timur.
Kedatangan lima orang tim hukum Prabowo Sandi yang dipimpin oleh Bambang Widjojanto ini.
Diterima oleh LPSK pukul 17.15 waktu Indonesia Barat.
Kedatangan mereka ini untuk menindaklanjuti permintaan perlindungan saksi.
Yang akan dihadirkan di pengadilan perselisihan hasil pemilu di gedung MK mendatang.
Kami memutuskan untuk datang ke Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Persidangan yang akan kita lakukan.
Terutama untuk acara pembuktian.
Karena kami akan ada saksi dan ahli.
Yang mungkin membutuhkan peran dari LPSK.
Nah, lebih detailnya bagaimana?
Nanti teman-teman tunggu.
Habis ini setelah ketemu dengan komisioner.
Kita sama-sama akan, saya harapkan sih ada.
Dengan teman-teman komisioner LPSK bisa sama-sama nanti memberikan keterangan kepada.